Kita ke dalam negeri, Menpora kunjungi beberapa pemusatan pelatihan nasional Asian Para Games 2018 di Solo dan Karanganyar.
Salah satu yang dipantau adalah tim goalball Indonesia.
Salah satu pusat pelatnas yang dikunjungi Imam Nahrawi adalah tim goalball.
Yang memusatkan latihan di Gor Kelurahan Blulukan, Colomadu, Karanganyar.
Pada kunjungan ini, Menpora mengatakan atlet goalball telah siap untuk menghadapi Asia Para Games pada Oktober mendatang.
Pemerintah akan terus memantau latihan para atlet serta mengecek fasilitas yang dibutuhkan.
Di samping itu, Menpora juga akan segera menyiapkan perpindahan mereka untuk berlatih di Jakarta.
Sudah melihat bagaimana kesungguhan para pelatih, asisten pelatihnya, manajer, sampai para atletnya yang sudah betul-betul menyiapkan semaksimal mungkin menuju sukses Asian Para Games. Mereka tidak hanya latihan hari ini, tapi sudah berbulan-bulan bahkan.
Menurut Imam Nahrawi, semangat para atlet ini harus tetap dijaga.
Dan pemerintah berjanji akan terus memberikan dukungan baik secara material maupun moral.
Para atlet goalball yang hanya mengandalkan indera pendengaran ini.
Menyambut gembira kedatangan Menpora dan berjanji akan memberikan yang terbaik saat berlaga nanti.
Cabor goalball ini dimainkan oleh dua tim atau perorangan yang saling berhadapan.
Cara bermainnya adalah dengan
Menggelindingkan bola ke arah gawang lawan.
Lawan akan berjaga di area depan gawang untuk menghindari bola masuk yang akan menambah poin pemberi umpan.
Jika permainan dilakukan oleh tim,
Satu tim terdiri dari tiga pemain yang masing-masing bertugas untuk menjaga gawang.
ukuran gawang pada permainan ini memiliki panjang sembilan meter dan tinggi satu tiga meter
di atas kerumun batman dan cewek terpisah melewati enam i khan naya yang ditumpangi
hingga mendapatkan p melalui semua kesehatan deixar